Meski disorot karena pelanggaran etik akibat melobi jabatannya kepada Komisi 3 DPR.
Hakim Arief Hidayat tetap dilantik oleh Presiden Joko Widodo sebagai hakim konstitusi di Mahkamah Konstitusi.
Untuk periode 5 tahun ke depan di Istana Negara.
Pelantikan oleh Presiden Jokowi ini memang dilakukan di tengah banyaknya kritik dan protes.
Atas kinerja serta integritas Arief Hidayat selama ini sebagai Ketua MK yang dinilai kerap melakukan pelanggaran kode etik.
Selain aktivis, sebanyak 77 guru besar dari berbagai universitas juga mendorong.
Agar Arief Hidayat mundur dari jabatannya sebagai hakim dan ketua MK.
Sebelum ditetapkan melanggar etik oleh Dewan Etik karena melobi Komisi 3 DPR RI terkait perpanjangan masa jabatannya.
Arief Hidayat pada 2016 juga pernah ditetapkan melanggar etik karena mengirimkan surat KTBLC.
Kepada Jaksa Agung Muda Pengawasan untuk menitipkan seorang kerabatnya.
Meski dengan catatan dua kali pelanggaran etik itu.
Presiden Jokowi berdalih pelantikan Arief Hidayat hari ini tetap dilakukan karena telah melalui mekanisme di DPR.
Kita harus tahu ya, Prof. Arief itu adalah hakim Mahkamah Konstitusi yang dipilih oleh DPR.
Harus tahu semuanya.
Dan kalau memang ada anggapan tadi mengenai pelanggaran kode etik kan.
Mekanismenya ada di MK.
Jangan saya disuruh masuk ke wilayah-wilayah yang bukan wilayah saya.